Pemkot Surabaya membuka sentra layanan vaksinasi COVID-19 untuk wanita hamil di 9 rumah sakit.
Yakni RSUD Bakti Dharma Husada, RSIA Nur Umi Numba, RSIA Putri, Rumah Sakit Unair, Rumah Sakit Wijaya,
RSIA Kendangsari, Rumah Sakit PKU Muhammadiyah, Rumah Sakit Dr. Suwandi, dan Rumah Sakit Husada Utama.
Sejak 26 Agustus 2021, Rumah Sakit Husada Utama yang mendapat jatah 140 dosis vaksin buatan Moderna.
Sudah menyuntikkan vaksin kepada 125 orang ibu hamil.
Wakil Direktur Medis Rumah Sakit Husada Utama, Niputu Susari mengatakan,
Wanita hamil disarankan menerima vaksin COVID-19 pada usia kehamilan 12 sampai 33 minggu.
Vaksin Moderna di rumah sakit ini juga diperuntukkan bagi wanita hamil dengan kartu tanda penduduk luar kota Surabaya.
Pihak rumah sakit juga menyediakan kontak senter untuk konsultasi terkait dengan kejadian ikutan pasca imunisasi.
Ada keuntungannya karena bisa terbentuk antibodi dan itu bisa ditransfer ke bayinya ya.
Jadi bayinya pun nanti pada saat menyusui di awal itu ada antibodi yang bisa menempel pada mukosa bayi.
Dan itu bisa memperkuat pertahanan tubuh pada bayi.
sejumlah penerima vaksin moderna di rumah sakit ini juga diberuntukkan bagi wanita hamil
Vaksin Moderna di Rumah Sakit Husada Utama mengatakan mereka mengikuti vaksinasi setelah berkonsultasi dengan dokter kandungan.
Mereka berharap tidak mengalami kejadian ikutan pasca imunisasi yang berat.
Dan antibodi terhadap virus COVID-19 juga bisa terbentuk pada janin dalam kandungan.
Kemarin sempat kontrol itu boleh vaksin apa enggak.
Soalnya kan dengar-dengar ada yang efeknya gini, gini, gini, terus dokter bilang, oh boleh.
Karena emang sudah dianjurkan aman gitu.
Jadi langsung ada dapat info.
Lega ya, seneng gitu.
Paling enggak saya sudah kehamilan 33 minggu.
Semoga ya lebih baik lagi gitu.
Apa pun vaksinnya paling enggak ya meminimalkan resiko terpapar COVID gitu.
Berdasarkan data pemerintah Kota Surabaya, ada 2.500 wanita hamil yang menjadi target vaksinasi.
Saat ini Pemkot menyediakan 1.000 dosis vaksin Moderna untuk keperluan tersebut.
Hingga Jumat siang, angka capaian vaksinasi ibu hamil di Kota Surabaya.
Masih 855 orang.
Untuk meningkatkan capaian, Pemkot Surabaya berencana menggelar vaksinasi ibu hamil secara door to door.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.